Pemerintah secara resmi akan menghentikan siaran televisi analog atau analog switch off pada 222 kabupaten dan kota di Indonesia, termasuk wilayah Jabodetabek mulai malam ini.
Analog Switch Off atau ASO akan diluncurkan pada pukul 24.00 waktu Indonesia Barat pada malam hari ini.
Lalu seperti apa kondisi terkini di gedung Kementerian Komunikasi dan Informatika jelang acara hitung mundur analog switch off Jabodetabek dari posko pemantauan penghentian siaran TV analog dan bagaimana respon masyarakat?
Kita akan langsung menyapa produser lapangan Bella Mulahela.
Malam Bella, Bella, bagaimana respon masyarakat dan juga kesiapan mereka dalam sebentar lagi kita mau analog switch off?
Ya, selamat malam Syaza.
Betul sekali, saat ini saya berada di gedung Kementerian Komunikasi dan juga Informatika, di mana hari ini akan digelar acara ataupun penghitungan secara mundur analog switch off yang nanti pukul 11 akan dimulai hingga pukul 12 malam nanti. Seluruh dari 230 kabupaten dan kota yang tersebar di Indonesia akan serentak mematikan ataupun menghilangkan siaran analog begitu.
Dan nantinya akan berubah menjadi siaran digital di mana masyarakat yang masih menggunakan siaran analog atau menggunakan telepon.
Harus menggunakan set top box yang memang sudah dikonfirmasi walaupun dihimbau oleh pihak dari Kominfo. Dan hari ini nanti sekitar pukul 11 ya Pak ya, sekitar pukul 11 akan digelar acara untuk hitung mundur.
Esok hari dari 230 seluruh kabupaten dan kota di Indonesia ini akan menerapkan TV digital. Untuk mengetahui lebih lengkap, sudah bergabung dengan saya Bapak Genertika Kurnia selaku Direktur Penyiaran Dirjen PPI.
Ya, Pak Geri.
Selamat malam Bapak.
Ini kan hari ini Kominfo menggelar hitung secara mundur untuk ASO begitu ya Pak ya.
Sebenarnya infrastrukturnya seperti apa dan mekanisme awalnya seperti apa sih, Pak?
Jadi infrastruktur yang dibangun itu ada di 112 wilayah layanan.

Infrastruktur tidak ada isu, semuanya sudah terbangun.
Kemudian jumlah TV analog ada 600.
Itu juga hampir 81% lebih sudah siaran digital.
Nah, sisanya masih berproses.
Jadi infrastruktur dan program siaran sudah tidak ada.
Malam ini di jam 11 kita akan live.
Mulai hitung mundur.
Ada 230 kabupaten.
Kota yang sudah siap.
Nah, kita yang paling fokus pasti semua pinginnya Jabodetabek seperti apa penghentiannya.
Nah, nanti ada semua dirut rencananya hadir.
Yang penyelenggara MOOC ini akan hadir.
Dan nanti ada juga ada Pak Menko Polhukam.
Ada Pak Menteri Menkominfo dan Ketua Komisi 1.
Nanti bersama-sama dengan para dirut.
Kan.
Menekan tombol pada saat menjelang 00 atau 24.
Di samping itu juga nanti Pak Menteri akan coba melihat situasi di masing-masing transmitter.
Nanti akan tanya jawab apakah udah siap belum, cara mematikan seperti apa.
Jadi insya Allah ditunggu jam.
24.00.
Bapak, ini kan pemberlakuan disiarkan analog switch off ini dari beberapa kota kan ada kualifikasinya nih Pak.
Itu cara kualifikasinya bagaimana sih Pak?
Bagaimana daerah-daerah mana saja yang akhirnya memang sudah bisa begitu menerapkan apa saja pasti Pak?
Kualifikasinya bisa dijelaskan?
Pertama, yang jelas di daerah tersebut ada TV analognya.
Yang kedua ada infrastruktur analog.
Dan ada infrastruktur digitalnya.
Nah, dari kualifikasi itu tadi 230 memang sudah tidak ada siaran analognya.
Nah, yang nanti fokus malam ini kebetulan Jakarta paling banyak analognya, ada 25 TV analog yang akan serentak jam 24.00 akan mati.
Yang muncul hanya.
Siaran digitalnya aja.
Berarti kan Pak, beberapa masyarakat ini, tadi saya sempat berbincang juga Pak ke beberapa kawasan yang memang hari ini akan serentak dimatikan TV analog ya.
Dan mereka juga ternyata masih ada beberapa orang yang nggak tahu nih Pak bahwa hari ini akan dimatikan dan berpindah ke TV digital.
Untuk perangkatnya sendiri seperti set up boxnya sendiri itu untuk mendapatkannya gimana sih Pak?
Dan ada pemerintah juga kan memberikan subsidi begitu ya.
Subsidi berupa pemberian perangkat itu untuk nantinya bisa digunakan untuk TV digital.
Sebenarnya pembagian subsidi tersebut.
Tersebut bagaimana sih Pak?
Dilihat dari mana sih, Pak?
Jadi masyarakat jangan khawatir.
Jangan juga misalkan punya TV lama langsung nunggu beli TV baru.
Tidak perlu juga.
Tinggal tambahkan set top box.
Itu set top box bisa dapat di mana-mana.
Apalagi di marketplace ya.
Harganya sekitar 150 lah.
Bervariasi sampai 300 ribu.
Kemudian untuk keluarga miskin.
Itu akan ada set top box gratis.
Set top box gratis ini berasal dari mana?
Dari penyelenggara MOOC yang memang menang seleksi MOOC.
Mereka bertanggung jawab untuk memberikan set top box.
Kalau ada kekurangan baru pemerintah yang memberikan.
Nah, datanya itu bottom up.
Ditetapkan oleh kepala daerah masing-masing.
Jadi pembagian khusus.
Sudah terdistribusi semuanya.
Nah, tapi kalau misalkan ada masyarakat yang terlewat.
Poskonya ada tersebar di Jabodetabek itu kan.
DKI secara keseluruhan.
Pak Giri, terima kasih atas waktunya.
Selamat bertugas kembali.
Ya, Saza, berarti memang untuk STB sendiri ataupun perangkat yang akan digunakan untuk perpindahan dari TV analog menjadi TV digital.
Memang dari pihak pemerintah juga sudah melakukan distribusi.
Kepada mereka yang memang membutuhkan begitu.
Kalau memang nantinya dirasa belum memiliki, diharuskan untuk membeli untuk tetap bisa menikmati.

Memang kalau misalnya dibilang perbedaannya sangat jauh begitu.
TV digital di mana akan terlihat lebih jernih, lebih bersih layanannya dan tidak tergantung dengan sinyal yang ada.
Bella Mulahela, produser lapangan CNN Indonesia.
Terima kasih atas laporannya dan kami akan menunggu perkembangannya ya.